Pasca penangkapan Gubernur Papua nonaktif Lukas Enembe pada Jumat siang, situasi di kota Jayapura terpantau kondusif. Meski begitu, ratusan personel keamanan gabungan TNI Polri masih disiagakan di sejumlah titik yang dianggap rawan.
Petugas gabungan juga masih terus membangun komunikasi dengan para tokoh adat yang berperan penting dalam mengendalikan massa.
Dan kita bahas hal ini bergabung bersama kami ada Kombes Pol Ignatius Benny, Kabid Humas Polda Papua. Pak Beni, selamat sore waktu Jakarta, selamat malam waktu Papua.
Ya, selamat malam.
Baik, Pak Beni, 3 hari pasca penangkapan Lukas NMB, situasi saat ini apakah masih kondusif dan berjalan dengan normal? Bisa Anda gambarkan bagaimana situasinya?
Ya, terpantau situasi ya, hari ini pukul 19.00 waktu Indonesia bagian Timur di wilayah kota.
Kabupaten Sentani terpantau di kondisi aman.
Bagaimana diberitakan, aktivitas masyarakat di jalan maupun perdagangan masih berjalan dengan normal.
Sampai saat ini terlihat masih normal dan juga dianggap kondusif, tapi bagaimana kemudian Polda
Polda Papua dalam hal ini meredam gejolak dari simpatisan Lukas NMB setelah Selasa kemarin salah satu pendukungnya tewas tertembak di bandara.
Bagaimana komunikasinya juga dengan tokoh adat dan juga dengan simpatisan, Pak Beni?
Dari kelompok simpatisan mereka.
Hingga masih.
Bisa menahan diri untuk tidak melakukan upaya-upaya lain atau unjuk rasa pasca penangkapan Bapak Enembe.
Dan dari itu juga.
Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama.
Tokoh yang ada di Papua.
Dukung dari upaya KPK untuk melakukan penegakan hukum terhadap.
Segala bentuk korupsi di Papua.
Kemudian pantauan dari Polda Papua.
Titik rawan mana saja yang saat ini masih menjadi fokus perhatian dari petugas gabungan untuk terus diamankan, disiagakan pengamanannya?
Kita masih menjaga.
Objek vital yang ada di wilayah Kota Jayapura dan Kabupaten Jayapura.
Seperti di wilayah itu.
Pertamina, bank-bank, juga Bandara Udara Sentani.
Oke, Pak Benny.
Kalau kita flashback atas insiden kemarin.
Sebetulnya apa yang menjadi pemicu massa melakukan tindakan anarkis di Makobrimob?
Kota Jayapura karena kita ketahui.
Juga ada beberapa.
Beberapa orang yang juga diamankan terkait dengan kericuhan.
Yang terjadi? Ya, hal tersebut terjadi merupakan aksi spontanitas dari yang mayoritas masih keluarga dari Bapak Lukas Enembe. Dan para simpatisan tersebut yang ditangkap oleh pihak kepolisian sudah dikembalikan ke rumahnya masing-masing. Jadi sejumlah massa yang datang ke Bandara Sentani
Adalah keluarga dari Lukas NMB yang tidak mengetahui adanya proses penjemputan begitu?
Kurang lebih demikian.
Jadi mereka ada semacam isu, jadi panggilan dan mereka ada kesetiakawanan itu berkumpul.
Dan diajak untuk masuk ke dalam area bandara yang terbatas.
Akhirnya mereka bentrok dengan aparat keamanan.
Baik, Pak Benny, berikutnya bagaimana proses penyidikan atas insiden ini?
Insiden kericuhan serta proses penembakan dari petugas terhadap salah satu korban simpatisan Lukas NMB.
Seperti tadi yang sudah saya sampaikan, para pelaku kericuhan 19 orang tersebut.
Kami sudah dari pihak Polres Jayapura maupun Kota Polresta Jayapura.
Melakukan upaya relokasi mereka dikembalikan lagi ke rumahnya masing-masing.
Pemeriksaan sampai saat ini masih berjalan, pemeriksaan Lukas NMB di Jakarta.
Kita tidak tahu nanti ujungnya akan seperti apa.
Jika mungkin, jika ada kemungkinan kabar buruk akan terjadi, prediksi ini mungkin akan terjadi begitu.
Apa yang sudah disiapkan, disiagakan dari Polda Papua beserta jajaran?
Untuk mengamankan wilayah khususnya Jayapura dan sekitarnya?
Dan Polres Jayapura Kabupaten.
Pak Beni, di luar topik soal Lukas NMB dan juga dampaknya pada masyarakat Papua.
Kami juga mendapatkan informasi terkait adanya penyerangan oleh KKB.
Kelompok kriminal bersenjata di Bandara Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua Pegunungan.
Kami ingin mengetahui apa informasi terbaru terkait dengan hal ini.
Kejadian di Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang, sudah.
Gangguan keamanan di sana sudah muncul belum adanya penangkapan Bapak Lukas NMB.
Jadi ini bagian daripada rentetan, namun hingga tadi malam belum ada lagi pergerakan dari mereka.
Karena dari Polda Papua dan Satgas Penyekatan kita sudah menurunkan tambahan perkuatan untuk membackup Polres Pegunungan Bintang.
Baik, informasi mengenai KKB menembak pesawat dan juga membakar sekolah.
Bagaimana kemudian evakuasi warga sekitar yang dilakukan oleh kepolisian?
Setempat, Pak Beni?
Dari kepolisian tidak mengevakuasi mereka ataupun warga tempat.
Memang warga tidak terdampak. Namun beberapa dari masyarakat di kota.
Oksibil, pada hari berikutnya memang ada yang mengamankan diri.
Di
terima kasih pak
Baik, Pak Benny, kalau kita lihat tensi yang begitu fluktuatif terjadi di Kota Jayapura.
Kemudian secara umum di Papua.
Apakah akan ada penambahan personil dari TNI Polri untuk mengantisipasi hal buruk yang mungkin masih terjadi di wilayah Papua?
terima kasih pak
Kapolri sudah merencanakan untuk menambahkan personil ke Polda Papua apabila dibutuhkan.
Atau tergantung dari perkembangan situasi keamanan yang ada di wilayah hukum Polda Papua.
Bapak Kapolri menyebutkan akan mempersiapkan.
Personil, namun akan secara bertahap.
Baik, artinya penambahan personel itu juga melihat bagaimana situasi yang mungkin terjadi ke depannya di Papua.
Gelombang atau gejolak yang terjadi di Papua ke depannya.
Baik, Pak Beni, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, salam sehat.
Terima kasih, selamat malam.